Konklusi, berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Para pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan a quo.
Permohonan provisi tidak beralasan menurut hukum.
Pokok permohonan para pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 dan seterusnya.
Amar putusan mengadili dalam provisi menolak permohonan provisi para pemohon.
Dalam pokok permohonan.
Menolak permohonan para pemohon untuk seluruhnya.